Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Tech News, platform media sosial YouTube.
Yang mempertemukan duta konten kreator atau pembuat konten YouTube.
Program ini bertujuan untuk menciptakan informasi tandingan terhadap konten negatif.
Melalui kreasi video yang menyuarakan toleransi.
Dan informasi ini sekaligus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Tech News.
Edisi kali ini. Jangan lupa tayangan-tayangan kami bisa Anda saksikan di channel YouTube.
CNN Indonesia di playlist teknologi dan gadget.
Saya Budi Adiputro, pamit undur diri, jangan pernah berhenti berinovasi.
สู่ประเทศไทย ที่ที่เรายินดีต้อนรับทุกวัฒนธรรมและสิ่งดีๆ โปรดอย่าส่งต่อ hate speech และความรุนแรงต่างๆ ยินดีค่ะที่ได้เจอทุก
Bertepatan dengan Hari Toleransi Internasional pada 16 November 2018.
Platform media sosial YouTube dengan dukungan Badan Program Pembangunan PBB, UNDP,
Menggelar pertemuan Creators for Change kawasan Asia Pasifik di Changchoi, Bangkok, Thailand.
CNN Indonesia diundang untuk menghadiri pertemuan sekaligus menyaksikan peluncuran konten video.
Dari Duta Kreator untuk Perubahan YouTube.
Creators for Change adalah program global YouTube untuk menciptakan konten video.
Yang mengimbangi keberadaan konten negatif seperti ujaran kebencian.
Berita palsu, perundungan, dan penyebaran paham radikal.
Lima wakil dari Indonesia terpilih menjadi duta kreator untuk perubahan.
Salah satunya adalah Gita Savitri Devi yang meluncurkan video bertema traveling.
Untuk menyuarakan toleransi.
Aku bikin tentang traveling. Karena kan traveling itu sebenarnya adalah
Core problem orang, lack of traveling, core problem orang-orang yang benci sama orang lainnya.
Gitu. Karena kan mereka nggak ngerti gitu kan. Benar gitu. Kayak
Kita mungkin dengar dari media satu group of people gitu tuh kayak gimana sih orangnya.
Tapi kita belum pernah interaksi sama sekali gitu.
Dengan traveling kan kita bisa ketemu orang yang beda, kita bisa have conversation. Budaya yang Beda.
Dan actually approaching orang-orang semua as a human being gitu, manusia gitu.
Sementara duta kreator untuk perubahan YouTube asal Inggris, Nadir Nahdi,
Menyatakan salah satu tantangan menjadi kreator adalah bagaimana mengemas video yang menarik.

This influence and get the viewers to watch and engage with things of meaning, meaningful things.
Impactful things, and how can we address some of the biggest problems in the world?
Sejak program ini digulirkan pada 2016, YouTube telah berinvestasi 5 juta dolar Amerika atau lebih dari 73 miliar rupiah.
Untuk mendukung 46 duta.
Kreator YouTube dari 16 negara.
Mereka mendapatkan dukungan pendanaan, bimbingan, dan bantuan peralatan dari YouTube.
Agar ada terciptanya konten-konten positif yang dapat juga menginspirasi masyarakat untuk melakukan hal-hal yang terbaik gitu.
Baik itu untuk menyelesaikan permasalahan-permasalahan, bisa itu isunya ekstremisme atau misalnya misinformation atau fake news dan juga mungkin bullying.
Jadi ada beberapa isu yang memang teman-teman.
Kreator ini kita bantu untuk terus membuat konten-konten positif yang tujuannya untuk menginspirasi masyarakat.
I think it's a wonderful program.
It's great use of the digital space or of social media platforms.
I think just the power that it gives creators and individual creators and small-scale creators to use the platform to make a change.
Program Creators for Change YouTube ini menjadi langkah positif dalam mengimbangi narasi konten negatif yang menjadi masalah global.
Meski begitu, upaya ini harus didukung dengan kesadaran masyarakat dalam mengadukan konten negatif dan peningkatan edukasi bermedia sosial.
Media sosial seperti YouTube sering menjadi tempat berkembangnya konten negatif.
Dengan adanya pertemuan ini, semoga netizen bisa membedakan mana konten negatif dan mana konten yang informatif dan mendidik.
Hanif Mustafa, Bangkok.